Dan tentu persoalan ini.
Akan terus berkembang ya dalam satu dinamika politik yang cukup dinamis ya.
Mungkin saya mulai dan minta pada Pak Ganjar saja lebih dulu untuk menyampaikan.
Terima kasih Pak Todung.
Salam sejahtera untuk kita semua, Pak Mahfud, Pak Todung, dan teman-teman tim hukum.
Saya menyampaikan terima kasih atas kehadirannya.
Yang pertama, selama satu bulan terakhir saya dan Pak Mahfud berkeliling.
Mereka menyampaikan kepada kami cerita-cerita tentang proses pemilu yang terjadi di Indonesia ini.
Tentu saja dalam satu bulan ini kami juga berkomunikasi dengan partai pengusung, para saksi-saksi di daerah.
Apakah cerita-cerita itu begitu adanya?
Dan ternyata relatif cerita itu punya kemiripan.
Kalau boleh saya sebut seleksi calon capres cawapres, sampai kemudian berproses pada putusan MK 9.
Dan pada saat itu awal cerita inilah yang kemudian rasa-rasanya proses pemilu menjadi pertanyaan banyak pihak.
Catatan yang kami rasa secara prosedur juga ada masalah.
Kami bertemu dengan tokoh masyarakat.
Mereka menyampaikan suasana kebatinan.
Apakah ini yang namanya pemilu yang jujur dan adil?
Para ilmuwan, akademisi, saya kira semuanya melihat.
Kemudian menyebar ke seluruh Indonesia.
Juga kemudian diulangi lagi mereka bertemu untuk saling mengingatkan bahwa pemilu harus jurdil, harus luber.
Dan tentu saja kita berharap mimpi demokrasi yang kita inginkan pasca reformasi itu betul-betul bisa berjalan.
Anti KKN, betul-betul asas-asas demokrasinya diberikan.
Sebuah proses panjang yang terjadi.
Banyak catatan yang memang disampaikan kepada kami.
Tentu kami dan tim hukum harus memverifikasi satu persatu.
Cerita tentang aparatur yang terlibat, mulai dari pusat sampai daerah.
Cerita bantuan yang muncul tiba-tiba dengan sangat masif sekali.
Bahkan ketika kemarin di DPR ada pertanyaan berapa sebenarnya jumlah bantuan sosial.
Ternyata menjadi cerita di publik yang sampai kepada kami.
Bahkan Bapak Ibu, teman-teman semuanya,
Ada riset yang mengatakan ada korelasinya.
Antara bantuan itu dengan masyarakat akan memilih sesuai dengan yang ada dalam hatinya atau terpengaruh dengan bantuan itu.
Di samping itu ada cerita money politik.
Ada cerita intimidasi.
Saya kira inilah yang kemudian kumpulan cerita dari publik yang masuk kepada tim Ganjar Mahfud.
Tentu saya menghormati seluruh proses yang berjalan.
Kami menyampaikan laporan-laporan kepada penyelenggara pemilu.
Apakah itu KPU, apakah itu Bawaslu.
Dan kita berharap memang Bawaslu akan merespon. Sayang.
Tidak semuanya terespon. Maka setelah pengumuman tadi malam, tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat. Kalaulah semuanya ini.
Harus diluruskan agar demokrasi bisa.
jangan lupa untuk khususnya dengan minum mobil dan hidup
Dan kami sudah menyiapkan tim dari
Tim hukum untuk kita segera mendaftarkan apakah.
Kami persiapkan untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Dan saya kira ini momentum yang sangat bagus kepada majelis hakim yang nanti ada di MK.
Setelah dulu ada putusan MKMK, setelah juga kita melihat penyelenggara pemilu juga mendapatkan hukuman etik.
Maka tentu saja kita mesti mengembalikan kredibilitas demokrasi kita ini jauh lebih baik.
Dan untuk itu tim akan segera mendaftarkan itu dan mudah-mudahan ini akan membuka tabir.
Dan tentu saja harapan kita MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik.
Dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita agar sesuai dengan harapan dan aturan.
Teman-teman, itu yang bisa saya sampaikan.
Jadi masih ada jalan ke Mahkamah Konstitusi dan kami dari tim hukum sudah siap.
Dan tadi dikatakan oleh Pak Ganjar, mungkin besok, mungkin Sabtu akan mendaftarkan permohonan PHPU kami ke Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi lah benteng terakhir, ya, penjaga konstitusi, dan kita memang menuntut keadilan konstitusional ya, dalam proses ini.
Apa pun ya dari apa yang akan kita ajukan dalam permohonan kami, pada waktunya kami akan melakukan itu.
Tapi kesempatan Anda semua untuk mengajukan pertanyaan kepada Pak Ganjar, mungkin juga pada Pak Mahfud.
Dan kalau ada hal-hal yang teknis mungkin kami akan bisa memberikan jawaban.